Buku adalah jendela dunia.
Membaca buku membuat kita jadi banyak tahu dan banyak ilmu.
Untuk menjadi bangsa yang cerdas dan maju.
Menyadari hal tersebut, BI melalui program sosialnya.
Berinisiatif untuk membangun sarana yang berfungsi untuk menambah pengetahuan.
Serta informasi masyarakat melalui program BI Corner.
Ruang baca yang didesain secara menarik dan nyaman ini.
Menyediakan berbagai buku dan literatur berkualitas dari dalam maupun luar negeri.
Khususnya di bidang ekonomi.
Publikasi terbitan Bank Indonesia ini pun tersedia secara rutin dan up to date.
Selain tersaji dalam bentuk cetak,
Masyarakat dapat menikmati beragam informasi.
Dalam bentuk digital serta audiovisual.
Di samping menyediakan pustaka terkini,
BI Corner juga hadir dengan program-program menarik.
Seperti misalnya diskusi dan bedah buku.
Serta bincang santai terkait ekonomi dan Bank Indonesia.
Sekitar 100 BI Corner akan dihadirkan di berbagai perpustakaan universitas.

Corner juga hadir di wilayah Jabodetabek.
Di 15 universitas terkemuka.
BI Corner ditargetkan hadir di seluruh level pendidikan Indonesia.
Di samping berkontribusi dalam mencerdaskan bangsa,
Program strategis PSBI ini juga menjadi media sosialisasi.
Semakin mendekatkan Bank Indonesia kepada masyarakat.